Meski kompetisi belum berakhir, Persebaya Surabaya memperpanjang kontrak pemain asing asal Jepang mereka, Sho Yamamoto.
Tak ingin mengulang kasus kaburnya Taisei Marukawa ke PSIS Semarang.
Persebaya ini langsung memperpanjang kontrak pemain asal Jepang Sho Yamamoto sebelum kompetisi berakhir.
Perpanjangan kontrak pemain bernomor punggung 14 ini dibenarkan oleh pelatih Aji Santoso.
Usai memimpin latihan di Stadion Gelora Joko Samudro pada Rabu sore.
Persebaya memperpanjang kontrak Yamamoto karena selama ini kerja Sho Yamamoto sangat baik dan terus meningkat.
Dalam 27 pertandingan, Sho Yamamoto telah mencetak 9 gol dan 7 assist yang menjadikannya top scorer Persebaya Surabaya.
Aji Santoso menyadari bahwa musim ini tak ada degradasi.
Sehingga pelatih asal Malang ini lebih memilih untuk mempersiapkan timnya untuk musim depan.
Masih ada pemain asing dan pemain lokal lain yang akan diperpanjang kontraknya.
Meski demikian, Bajul Ijo bakal kehilangan salah satu bek andalan mereka.
Rizky Ridho yang telah dibidik Persija Jakarta untuk musim depan. Selain Sum mungkin nanti juga akan menyusul yang lain ya, baik pemain asing maupun pemain-pemain lokal gitu. Nah, tapi yang jelas apa namanya?
Bersama manajemen yang jelas juga sudah memikirkan bagaimana musim depan, karena musim ini kan kita tahu udah pasti nggak ada degradasi ya.